2 hari berturut-turut, yakni pada Kamis dan Jumat dini hari pekan lalu,
Penutup gorong-gorong di sejumlah kawasan di Depok, Jawa Barat dicuri orang tidak dikenal.
Dalam peristiwa di Jalan Margonda yang terekam kamera pengawas,
Para tersangka berjumlah sekitar 4 orang beraksi pada Kamis dini hari.
Kondisi yang relatif sepi membuat tersangka leluasa mengambil besi penutup gorong-gorong.
Kemudian kabur dengan sebuah kendaraan angkutan umum arah Jakarta.
Aksi tersangka terbilang terencana.
Lantaran menjadikan mobil angkutan umum ini sebagai kendaraan angkut sekaligus tameng saat beraksi.
Selang sehari, yakni pada Jumat subuh, pencurian penutup gorong-gorong kembali terjadi.
Kali ini para tersangka beraksi di Jalan Raya Sawangan Pancoran Mas, Depok, Jawa Barat.
Lagi-lagi tersangka yang berjumlah sekitar 5 orang datang mengendarai sebuah angkutan umum.
Modusnya pun sama.
Memarkir kendaraan agar tidak kelihatan pengendara lain.
Sebanyak 3 penutup besi gorong-gorong pun hilang dalam semalam.
Saluran air atau drainase yang terletak di bahu jalan sudah seharusnya ditutup dengan penutup gorong-gorong.
Sehingga terlihat lebih indah dan tidak membahayakan pejalan kaki.
Sayangnya tidak sedikit penutup gorong-gorong yang saat ini kondisinya rusak parah.
Ataupun dicuri oleh oknum yang tidak bertanggung jawab sehingga trotoar pun tidak dapat digunakan.
Oleh para pejalan kaki.
Saluran drainase atau gorong-gorong merupakan saluran pembuangan air yang berada di bawah jalan raya.
Saluran tersebut dibuat untuk mencegah air hujan menjadi genangan ataupun banjir.
Namun kini tidak sedikit gorong-gorong yang bukan hanya berfungsi mengalirkan air,
Tetapi juga menjadi jalur kabel listrik dan kabel lintas bawah.
Tentu saluran ini harus ditutup demi keamanan dan kenyamanan para pengguna jalan.
Kejadian, lubang gorong-gorong yang hilang di Jalan Margonda Raya.
Akhirnya ditutup dengan potongan beton agar tidak membahayakan pejalan kaki.
Serta pengendara mobil dan motor.
Diambil orang kalau pagi itu jam.
2-an. Itu kali pertama atau sebelumnya udah pernah, Pak?
Udah berapa kali.
Di tempat deretan ini ke sono.
Ini pertama di sini, terus ke sini, terus ke sana.
Ayam masih. Sendiri sebagai warga di
Kalau misalnya jalan, terus jalanannya ada yang rusak atau bolong, Bapak gimana Pak?
Itu takut kesandung, nggak rata itu kalau malam takut jatuh, Bu.
Di sini ada.
Kali, tiga kali. Oke, nah Bapak sendiri sebagai warga yang di sekitar sini kalau mau jalan jadinya takut apa gimana, Pak? Ya.
Ngeri aja yang lain yang nggak tahu.
Kalau yang nggak tahu, tahu-tahu nyelonong kan cebur.
Hilangnya tutup gorong-gorong dapat membahayakan pengguna jalan.
Pencurian ini juga menunjukkan lemahnya pengawasan terhadap fasilitas umum.
Namun Wali Kota Depok Muhammad Idris menuturkan fasilitas umum atau aset negara merupakan tanggung jawab bersama.
Apabila terjadi upaya atau tindakan pencurian, hendaknya warga melaporkannya kepada kepolisian.
Terkait fenomena pencurian tutup gorong-gorong, Idris menyatakan bahwa petugas telah mengunci permanen beberapa tutup gorong-gorong trotoar Kota Depok, khususnya di daerah rawan.
Kalau untuk mengunci atau membuat kunci-kunci permanen.
Dan dalam hal ini juga sudah kita lakukan di beberapa tempat tentunya, yang khususnya daerah-daerah rawan.
Ya harus diganti perbaikannya, itu memang ada anggaran-anggaran yang sifatnya pemeliharaan. Nah, itu.
Dihubungi terpisah melalui pesan singkat, Kapolsek Pancoran Mas tengah menyelidiki kasus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.